Overdosis rumah sakit nyawa pun melayang. Mimpi daun.
Di Indonesia, setiap harinya ada 50 orang meninggal dunia akibat narkotika.
Artinya, dalam satu tahun saja ada sekitar 18.000 nyawa terbuang sia-sia.
Angka ini sudah cukup, bahkan lebih dari cukup untuk menjadikan Indonesia sebagai salah satu negara darurat narkoba.
Sebagaimana disampaikan Presiden Jokowi sejak 2015 lalu.
Bicara soal narkotika emang gak ada habisnya.
Yang belakangan ramai soal legalisasi ganja di negara tetangga Thailand.
Cuma Thailand ini melegalkan ganja untuk keperluan medis dan bisnis, bukan rekreasi.
Well, perlu diingat nih, kalau kebijakan tersebut merupakan
Kepentingan masing-masing negara berdaulat di dunia.
Nah, kalau di Indonesia, ganja masih termasuk dalam narkotika golongan 1.
Yang artinya hanya dapat digunakan untuk tujuan pengembangan ilmu pengetahuan dan teknologi.
Saya menyesal, mohon maaf ya teman-teman.
Yang namanya penyesalan emang selalu di akhir.
Kalau pendaftaran, baru tuh di awal.
Tahu nggak sih, hasil survei Badan Narkotika Nasional BNN mengungkap.
Jika pada 2021 lalu ada peningkatan prevalensi pengguna narkoba di Indonesia,
Sebesar 0,15% menjadi 1,95% atau 3,6 juta jiwa.
Dan didominasi rentang usia 15 sampai 35 tahun.
Selain segala upaya pemberantasan juga pencegahan yang dilakukan oleh pihak yang berwenang.
Di Hari Anti Narkoba Internasional yang diperingati.
Tiap tanggal 26 Juni ini.
Tentu semua berharap akan adanya peningkatan kesadaran dari masyarakat.
Untuk bebas dari jerat narkotika.
Karena gaul nggak mesti pakai narkoba.